Salam sejahtera bagi kita semua.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dan wakil ketua lembaga-lembaga negara.
Bapak Tri Sutrisno.
Dan Bapak Budiono.
Keluarga para pejuang perumus Pancasila.
Keluarga Muhammad Hatta.
Keluarga Rajiman Wedyodiningrat.
Keluarga Muhammad Yamin.
Serta keluarga Supomo.
Para pemuka agama dan tokoh masyarakat.
Pimpinan perguruan tinggi dan pimpinan redaksi.
Perwakilan organisasi pemuda.
Organisasi mahasiswa dan pelajar,
Serta seluruh peserta upacara yang saya banggakan.
Puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Pada pagi hari ini kita dapat berkumpul.
Menyelenggarakan upacara peringatan Hari Lahir Pancasila.
Untuk yang pertama kalinya.
Upacara ini meneguhkan komitmen kita.
Agar kita lebih mendalami.
Dan mengamalkan nilai-nilai luhur Pancasila.
Sebagai dasar bermasyarakat.
Sebagai dasar berbangsa dan bernegara.
Pancasila merupakan hasil dari sebuah rangkaian proses.
Yaitu rumusan Pancasila tanggal
dan rumusan pancasila tanggal ke tiga
pancasila pancasila tanggal ke tiga
adalah pembahasan kemampuan pancasila tanggal ke tiga

Adalah jiwa besar para founding fathers kita.
Para ulama, para tokoh agama.
Dan para pejuang kemerdekaan dari seluruh Nusantara.
Sehingga kita bisa membangun kesepakatan.
Yang mempersatukan kita.
Harus diingat bahwa kodrat bangsa Indonesia.
Adalah kodrat keberagaman.
Takdir Tuhan untuk kita adalah keberagaman.
Dari Sabang sampai Merauke adalah keberagaman.
Dari Miangas sampai Rote adalah keberagaman.
Berbagai etnis, berbagai bahasa lokal.
Berbagai adat istiadat, berbagai agama.
Kepercayaan, serta golongan.
Itulah Bhinneka Tunggal Ika kita, Indonesia.
Namun, kehidupan berbangsa dan bernegara kita.
Selalu mengalami tantangan.
Kebinekaan kita selalu diuji.
Ada pandangan dan tindakan yang selalu mengancamnya.
Ada sikap tidak toleran yang mengusung ideologi lain.
Semua itu diperparah oleh penyalahgunaan media sosial.
Oleh berita bohong.
Oleh ujaran kebencian.
Yang tidak sesuai dengan budaya bangsa kita.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Kita harus belajar dari pengalaman buruk negara lain.
Yang dihantui oleh radikalisme dan konflik sosial.
Yang dihantui oleh terorisme dan perang saudara.
Dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Dalam bingkai NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Kita bisa terhindar dari masalah-masalah tersebut.
Kita bisa hidup rukun dan bergotong royong.
Untuk memajukan negeri ini.
Indonesia adalah rujukan masyarakat internasional.
Untuk membangun kehidupan yang damai.
Yang adil, yang makmur di tengah kemajemukan.
Dunia. Oleh karena
Karena itu,
kita harus mengucapkan kebetulan
Aktif para.

oleh karena itu
Para ustadz.
Para pedanda, para pendidik.
Para budayawan dan pelaku seni.
Para pelaku media.
Dan jajaran pemerintahan.
TNI dan Polri.
Serta seluruh komponen masyarakat.
Untuk bersama-sama menjaga Pancasila.
Pemahaman dan pengamalan Pancasila harus terus ditingkatkan.
Ceramah keagamaan dan materi pendidikan.
Fokus pemberitaan dan perdebatan di media sosial.
Harus menjadi bagian dari pendalaman dan pengamalan Pancasila.
Komitmen pemerintah tidak perlu diragukan lagi.
Banyak upaya telah dan terus dilakukan.
Pengembangan pendidikan, etika dan moral.
Serta berbagai program lainnya menjadi bagian integral.
Dari pengamalan nilai-nilai Pancasila.
Dalam rangkaian peringatan Hari Lahir Pancasila ini,
Saya telah menetapkan Peraturan Presiden Nomor 54 Tahun 2000.
Tentang unit kerja Presiden untuk pembinaan ideologi Pancasila.
Lembaga baru ini adalah
Kepanjangan tangan saya yang bersama seluruh komponen bangsa.
Memperkuat pengamalan Pancasila.
Yang menjadi bagian integral dari pembangunan.
Ekonomi, sosial, politik, dan kebudayaan.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Tidak ada pilihan lain kecuali kita.
Harus bahu-membahu menggapai cita-cita bangsa.
Tidak ada pilihan lain kecuali seluruh anak bangsa.
Harus menyatukan hati dan pikiran.
Mengerahkan waktu dan tenaga.
Untuk persatuan dan persaudaraan kita.
Tidak ada pilihan lain kecuali kita harus kembali ke jati diri kita.
Sebagai bangsa yang santun.
Yang berjiwa gotong royong dan toleran.
Tidak ada pilihan lain kecuali kita.
Harus menjadikan Indonesia bangsa yang adil.
Bangsa yang makmur dan bermartabat di mata internasional.
kita harus berpikir
Waspada terhadap segala bentuk pemahaman dan gerakan.
Yang tidak sesuai dengan Pancasila.
Pemerintah pasti bertindak tegas.
Terhadap organisasi dan gerakan.
Yang anti Undang-Undang Dasar 1945.
Dan yang anti Bhinneka Tunggal Ika.
Pemerintah pasti bertindak tegas terhadap paham.
Dan gerakan komunisme.
Yang jelas-jelas.
Dilarang di bumi Indonesia.
Mari kita jaga perdamaian.
Kita jaga persatuan.
Dan kita jaga persaudaraan.
Mari kita bersikap santun dan saling menghormati.
Mari kita saling toleran dan bahu-membahu.
Demi kemajuan Indonesia.
Selamat Hari Lahir Pancasila.
Kita Pancasila, semua Anda Indonesia, semua Anda Pancasila, saya Indonesia, saya Pancasila.
Undangan dimohon berdiri.
Pembacaan doa oleh Menteri Agama Republik Indonesia.
Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru.
Allahumma salli wa sallim.
Tuhan penguasa semesta.
Yang menempatkan negara dan bangsa kami di bentang khatulistiwa.
Yang menganugerahi kami alam yang kaya membuana.
Berhias laut di wilayah Nusantara.
Bernama Indonesia Raya.
Pada pagi yang hikmat kami bermunajat.
Memanjatkan doa, menadah pemberian pinta.
Semoga senantiasa tercurah selamat, rahmat, dan berkat.
Bagi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Menyatukan.
Jadikanlah peringatan hari lahir Pancasila.
Sebagai momentum kami merekatkan persatuan sepenuh jiwa.
Jauhkanlah bangsa ini dari perselisihan, permusuhan, dan perpecahan.

Anugerahilah bangsa kami kemampuan.
Mengamalkan Pancasila sebagai dasar kenegaraan dan kebangsaan.
Dasar di mana negara kami didirikan.
Dasar di mana merah putih kami dikibarkan.
Dasar di mana bangsa kami berpijak sekaligus bertujuan.
Ya Allah, Tuhan langit dan bumi.
Engkau lengkapi kami dengan akal budi.
Engkau bimbing pendahulu kami cara mengelola urusan negeri.
Cara menyelesaikan perbedaan dengan tetap memelihara keutuhan NKRI.
Cara permusyawaratan sebagai jati diri kami.
Maka kobarkanlah semangat bermusyawarah dengan api konstitusi.
Api yang daripadanya memancar kesadaran berpancasila sebagai dasar kami mengelola bumi pertiwi.
Ilhamilah pikiran dan hati kami dengan kebijakan ilmu hikmat.
Agar demokrasi kami lebih bermartabat.
Agar permusyawaratan di antara kami benar-benar maslahat dan manfaat.
Terangilah kami agar pandai mensyukuri nikmat-Mu yang tiada tara.
Tumbuhkanlah pada diri-diri kami keikhlasan tulus rela.
Berkorban demi bangsa dan negara.
Berjuang menegakkan nilai-nilai Pancasila.
Ya Allah, Tuhan Maha Pencipta.
Engkaulah yang menciptakan malam.
Berdayakanlah kami membuat pelita.
Engkaulah yang menjadikan pualam.
Ajarkanlah kami membuat piala.
Engkaulah yang mentakdirkan kami lahir dan hadir di Nusantara.
Kuatkanlah kami menjaga dan merawatnya dengan Pancasila.
Mewujudkan negara Indonesia yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur sejahtera.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wassalamun alal mursalin.